Kita beralih ke informasi lainnya, ini juga terkait musibah yang terjadi di mana 7 penambang emas tradisional di Desa Buwun Mas, Kecamatan Sekotong Tengah, Kabupaten Lombok Barat tewas diduga karena menghirup gas beracun yang masuk ke dalam lubang tambang.
Warga dan petugas SAR bersama TNI Polri berupaya mengevakuasi korban.
Evakuasi dilakukan warga yang mencoba menyelamatkan 13 rekan mereka yang terjebak di dalam tambang emas tradisional yang berada di Desa Buwun Mas, Kecamatan Sekotong Tengah, Kabupaten Lombok Barat, Selasa kemarin.
Petugas gabungan juga dikerahkan dari Basarnas, TNI, Polri guna membantu masyarakat melakukan evakuasi terhadap korban yang terjebak di dalam tambang.
Enam orang berhasil diselamatkan, tapi kondisinya kritis.
Sementara sisanya meninggal dunia dan dugaan sementara.
Ketujuh korban tersebut tewas akibat menghirup gas beracun yang masuk ke dalam lubang.
Hingga kini polisi masih menyelidiki sumber asap karena ditemukan bekas pembakaran di lubang tambang sebelahnya.
Sementara itu, 6 orang penambang emas tradisional yang lolos dari maut di lubang tambang emas tradisional di Desa Bungun Mas, Kecamatan Sekotong Tengah, Kabupaten Lombok Barat masih menjalani perawatan.
Mereka diduga menghirup gas beracun saat berada di dalam tambang.
Empat orang masih menjalani perawatan di Puskesmas Kecamatan Sekotong dan dua orang lainnya terpaksa dirujuk ke rumah sakit daerah Kabupaten Lombok Barat di Gerung karena kondisinya yang cukup parah.
Korban kebanyakan masih trauma dan syok atas kejadian tersebut.
Bakar lubang itu sampai akhirnya semua kena asap di dalam.
Bisa bernapas. Nggak bisa bernapas nih.